Pelaksanaan upacara Melasti jelang Hari Raya Nyepi tahun Saka 1943 di Bali.
Berlangsung dengan menyederhanakan rangkaian ritual keagamaan.
Hal ini menyusul masih berlakunya pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM.
Di Bali hingga 23 Maret mendatang.
Di Desa Adat Tuban, Kuta Badung, Bali, upacara melasti Kamis siang dilaksanakan.
Tanpa melibatkan banyak krama atau warga desa adat.
Upacara ini hanya dihadiri 50 orang yang merupakan perangkat desa adat.
Termasuk petugas adat seperti pecalang.
Penyederhanaan prosesi Hari Raya Nyepi termasuk arak-arakan ogoh-ogoh di Bali.
Disesuaikan dengan Sepersatuan Hindu Dharma Indonesia PHDI Bali.
Dan Majelis Desa Adat MDA pada 19 Januari 2000.
Tadi Melasti, di mana Melasti saat ini berbeda dengan Melasti pada umumnya.
Di masa pergantian tahun Wesaka.
Yaitu hari ini Melasti kami laksanakan mubeng.
Ngubeng berarti kita tidak menghadirkan pratima atau lambang-lambang para dewata.
Atau dewa dewi yang biasanya kita usung, termasuk perangkat barong.
Penjenengan keris, tombak, dan lain sebagainya seperti biasanya.
Kami hal tersebut disebut ngubeng.

Pasti di Semarang digelar di Pantai Marina.
Pelaksanaan upacara dan doa disesuaikan dengan situasi pandemi.
Dengan diikuti 50 umat Hindu saja.
Menumpang kapal nelayan, ritual diawali dengan pengambilan air di tengah laut utara Jawa.
Air ini akan digunakan sebagai sarana persembahyangan di pinggir pantai.
Sebagai simbolisasi pembersihan keburukan manusia dan alam semesta.
Puncak perayaan Nyepi akan digelar Sabtu mendatang.
Dengan ritual Tawur Agung di Pura Agung Girinata.
Bulan ke-9 menginjak bulan ke-10 dan seterusnya nanti situasi alam semesta, penyakit, kering dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan kita berdoa semua segera berlalu.
Sementara upacara melasti di Jakarta Utara digelar di Pura Segara Cilincing pada Kamis pagi.
Upacara diwakili oleh pengurus masing-masing pura di Kota Madya DKI Jakarta dengan jumlah total peserta 80 orang.
Sementara umat Hindu yang lain diminta untuk berdoa dari rumah masing-masing untuk mencegah kerumunan dan menekan penyebaran COVID-19.
Sebetulnya tidak ada pengaruhnya, karena selama upacara itu kita laksanakan dengan ikhlas dan tulus ikhlas.
Tanpa mengurangi makna dari upacara itu.
Kalau Hari Raya Nyepi itu sebenarnya intinya itu adalah introspeksi diri, merenung, mencari jati diri kita sendiri.
Dan sekaligus mengevaluasi apakah selama hidup kita selama ini sudah melakukan hal-hal yang baik.
Atau ada beberapa masalah yang perlu kita benahi.
Melasti yang dilakukan di pantai ini dengan maksud menghancurkan segala perbuatan buruk menggunakan air laut.
Yang dimaknai air kehidupan atau.
Disebut juga Tirta Amerta.
Setelah pengambilan air suci di tengah laut, acara dilanjutkan dengan persembahyangan.
Dan diakhiri dengan pembagian air suci untuk dibagikan ke wilayah pura masing-masing di ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.